Konsol Nintendo merajai pasar konsol dunia, lalu hadiah turnamen Dota 2 yang mencapai ratusan miliar rupiah.
Hingga pengakuan electronic sport sebagai cabang olahraga yang dipertandingkan di ajang sekelas Asian Games.
Semua catatan penting di dunia game tahun ini kami rangkum dalam Kaleidoskop Game 2017.
Tahun 2017 bisa dikatakan sebagai titik kebangkitan Nintendo.
Konsol terbaru Nintendo yaitu Switch sukses menggusur popularitas konsol PlayStation maupun Xbox.
Mengusung konsep hibrida, Nintendo Switch bisa dijadikan perangkat portabel sekaligus konsol rumahan.
Sukses besar Nintendo Switch ditandai dengan angka penjualannya yang fantastis.
Per Oktober 2017 saja, Switch telah terjual 9 juta unit secara global.
Di pertengahan tahun depan, Switch diproyeksikan terjual sebanyak 16 juta unit.
Tak heran, majalah Time menobatkan Nintendo Switch sebagai gawai terbaik tahun 2017.
Strategi marketing Nintendo di tahun 2017.
Juga terbukti jitu.
Konsol NES Classic dan Super NES Classic yang sukses di tahun 80 dan 90-an.
Kembali diproduksi dan dilempar ke pasaran.
Hasilnya, konsol legendaris itu laris manis diboyong penggemar yang ingin bernostalgia dengan konsol masa kecilnya.
2 dinobatkan sebagai game konsol terlaris tahun ini.
Meski angka penjualannya tidak diketahui pasti.
Majalah Forbes mengumumkan jika penjualan Call of Duty World War II.
Mengalahkan penjualan game lain selama 12 bulan terakhir.
Berbeda dengan versi Call of Duty sebelumnya yang menawarkan perang masa kini.
Call of Duty terbaru membawa pemainnya pada latar belakang Perang Dunia Kedua.
Tentunya dengan persenjataan yang konvensional. 对。
Menjadi tren positif bagi perkembangan mobile game atau game berbasis aplikasi.
Dilansir Newzoo, pertumbuhan pasar game mobile dunia di tahun 2017.
Terus meningkat dan akan mencapai pendapatan hingga 65 miliar dolar Amerika pada 2020.
Lonjakan pasar mobile game seiring dengan meningkatnya penggunaan smartphone untuk bermain game.
Khusus di Asia Tenggara, Indonesia menjadi penyumbang gamer terbesar.
Saat ini diyakini ada 150 juta pelanggan mobile game di tanah air.
Sejumlah event adu ketangkasan olahraga elektronik juga giat digelar di tahun 2017.
Namun yang menjadi catatan adalah jumlah hadiah yang ditawarkan.
Total hadiah yang ditawarkan kejuaraan multiplayer online battle arena atau Dota 2.
Prize pool internasional Dota 2 tahun 2017 mencapai 20 juta dolar Amerika atau setara 270 miliar rupiah.
Sementara pemenang kompetisi Dota terbesar tahun ini adalah tim Liquid dari Eropa.
Yang membawa pulang hadiah uang sebesar 144 miliar rupiah.
Tahun 2017 juga menjadi babak baru bagi perkembangan olahraga elektronik.
Cabang e-sport mulai aktif diperkenalkan pada Fifth Asian Indoor and Martial Art Games 2000.
Cabang olahraga elektronik juga akan diperkenalkan pada Asian Games ke-18 di Indonesia.
Maupun Asian Games ke-19 di Tiongkok.
Walau masih sebatas olahraga demonstrasi, pengakuan e-sport di pesta olahraga sekelas Asian Games.
Menjadi angin segar bagi para atlet e-sport profesional.
Rencananya, di tahun 2022 e-sport baru dipertandingkan sebagai cabang olahraga yang memperebutkan medali.